Apa ini mau apa lagi sih?
Harusnya bapak ini tahu diri ya.
Setelah 7 tahun menghilang dan tanpa kabar buat anak saya.
Dan sekarang Bapak datang ke sini mau ganggu hidup anak saya.
Justru itu, Bu. Saya mau jelasin semuanya sama Adi.
Mumpung Randy udah tidur.
Mending aku minta ke pihak rumah sakit aja buat pindahin kamarnya Randy.
Aku tuh khawatir Pak Irfan datang lagi.
Aku ndak mau Pak Irfan dan Bella itu ngacauin rencana pernikahannya Randy sama Mbak Catherine.
Pak Irfan siapa?
Aduh, kalau nama lengkapnya saya kurang tahu, Pak.
Saya permisi dulu ya, saya mau cek kamar pasien yang lain.
Makasih ya, Sus.
Ya udah. Oh ya, nanti kalau seandainya kamu ada nemu foto ayahnya Jessica.
Tolong kamu fotoin dan kamu kirim ke handphone aku ya.
Biar nanti di rumah aku nunjukin ke mama sama papa.
Biar mereka bisa ngenalin dan bisa bantu nyari di mana rumahnya Jesse ya.
Ya sayang, nanti aku cari dulu ya.
Ya, yang penting kalau ada aja.
Elsa udah selesai fotonya.
Tenang aja, Sa. Nih perempuannya udah Neneng jinakin.
Aman, dia nggak bakalan ngerebut.
Adi, Randy, apalagi suaminya Elsa.
Catherine, kamu di sini.
Yaudah kalau gitu kita balik ya, kita ke kantor.
Fotonya udah selesai dan kita pamit kalau gitu ya.
Elsa, aku balik ya.
Ya sayang, makasih ya.
Makasih udah bikin aku bahagia hari ini. Aku seneng banget.
Jangan sampai kamu kegoda sama cewek gatel ini.
Gak usah mikir yang macam-macam.
Sa, kita masuk yuk.
aku saksikan engkau aja
Kan ada Neneng. Yuk ke kamar.
Suaminya Elsa.
Apa pun.
Ucapkan Elsa tadi, mudah-mudahan kamu gak ngambil hati ya.
Iya, Pak. Saya ngerti kok, Pak. Ngerti banget.
Kalau gitu kita mau pulang sekarang?
Saya juga mau angkat telepon dulu sebentar ya, Pak.
Nomor siapa ya?
Kok nomornya gak aku save?
Kamu, Mas, sibuk banget ya?
Akhirnya inget juga buat telepon aku.
Kamu ke mana aja sih? Terus ini nelfon pakai nomor siapa?
Ini saya pakai.
Tadi saya
Kecelakaan, Kat. Maaf ya, saya baru ngabarin kamu.
Kamu kecelakaan, Mas.
Terus kondisi kamu sekarang gimana?
Ini buktinya saya masih bisa telepon kamu.
Kamu bisa ke Jakarta Hospital nggak?
Saya dirawat di sini. Nanti kita ngobrol di sini.
Kayaknya aku emang harus ketemu Mas Randy.
Bahas soal Jesse.
Biar aku bisa menentukan apakah hubungan ini berlanjut atau cukup sampai di sini.
Daripada hubungan ini gak tahu mau dibawa ke mana.
Yaudah, yaudah, aku ke sana ya, Mas Randy.
Tapi kayaknya aku agak telat deh, Mas, karena aku dari Bandung.
Kayaknya Catherine marah sama saya.
gak sengaja denger kamu bilang
Kalau Randy kecelakaan.
Mas Randy masuk rumah sakit.
Makanya ini saya mau langsung jenguk Mas Randy.
Tapi Bapak tenang aja, saya drop Bapak dulu kok.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Kita langsung aja ke rumah sakit.
Nanti saya nunggu di kafetaria aja.
Bapak serius gak apa-apa?
Gak apa-apa. Yang penting utamain kepentingan kamu dulu.
Makasih banyak ya, Pak.
Pak Irfannya ada?
Soalnya tadi saya telepon nggak diangkat.
Pak Irfannya sedang pergi, Pak.
Pergi juga.
Nggak tahu sih, Pak. Katanya Non Jessy sih.
Mau ketemu Adi sama Pak Irfan.
Masa iya bos berhasil menemukan Adi?
Selamat malam, Dok.
Hasil dari CT scan-nya.
Pak Randy memang mengalami benturan yang sangat keras.
Ada.
Tapi untungnya tidak mengenai bagian yang sangat vital.
Hanya saja untuk beberapa hari ke depan.
Mungkin Pak Randy akan mengalami pusing ketika melangkah atau melakukan pekerjaan yang terlalu berat.
Dan Pak Randy.
Hari ini rawat inap dulu ya.
Sambil kami pantau.
Dan kalau ada demam atau sakit kepala yang sangat sakit.
Segera hubungi suster ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Terima kasih, Dok.
Tuh Ren, kamu disuruh istirahat.
Aku tidur gak apa-apa ya?
Sekarang saya bisa ketemu Adi ya?
Papa ini mau apa lagi sih?
Harusnya bapak ini tahu diri ya.
Setelah 7 tahun menghilang dan tanpa kabar buat anak saya.
Dan sekarang Bapak datang ke sini mau ganggu hidup anak saya.
Saya mau jelasin semuanya sama Adi.
Mumpung Randy udah tidur.
Mending aku minta ke pihak rumah sakit aja.
Buat pindahin kamarnya Randy.
Aku tuh khawatir Pak Irfan datang lagi.
Aku ndak mau Pak Irfan dan Bella itu ngacauin rencana pernikahannya Randy sama Mbak Catherine.